Setiap hari, rata-rata ada 10 kapal asing yang masuk melalui pos pemeriksaan Karangjamuang.
Sebelum masuk ke pelabuhan seperti Tanjung Perak dan Teluk Lamong.
Setiap kapal asing diperiksa petugas kantor kesehatan pelabuhan KKP kelas 1 Surabaya.
Sebenarnya, pemeriksaan ini menjadi prosedur standar sekalipun tidak ada isu virus corona.
Meski begitu, pemeriksaan dilakukan lebih ketat untuk memastikan awak kapal asing terutama asal negara terdampak virus corona.
Bersih dari virus yang menyebabkan infeksi paru-paru akut itu.
Satu persatu awak buah kapal diperiksa, termasuk pemeriksaan panas tubuh menggunakan thermal gun.
Khusus yang di pelabuhan, kami telah melakukan sesuai dengan instruksi Kementerian Kesehatan.
Dan mungkin dan edaran.
Dari Kementerian Perhubungan sesuai SOP juga, setiap kapal yang masuk dari daerah terjangkit.
Kita lakukan screening pemeriksaan on board di atas kapal sebelum masuk pintu pelabuhan Surabaya.
Yaitu di Karangjamuang, kalau nggak salah di Bui 1 atau 2.
Sehingga yang dilakukan oleh KKP kelas 1 Surabaya menempatkan petugas di
Karangjomuang untuk memastikan bahwa kapal yang masuk di pelabuhan Surabaya clear dari virus corona.
Hingga kini, belum ada laporan anak buah kapal yang terjangkit virus corona.
Untuk memudahkan pengawasan, setiap anak buah kapal diberi kartu pengawasan kesehatan.
Aturan ketat lainnya adalah larangan bagi anak buah kapal asal Tiongkok turun dari kapal.
Mereka diwajibkan tetap berada di kapal selama masa sandar kapal.

Deputi Manajer Regional Bidang Keselamatan Kerja Pelindo 3 Jawa Timur, Agus Nezar mengatakan.
Setiap data kapal asing yang masuk langsung diverifikasi.
Verifikasi ini meliputi asal negara.
Untuk negara terdampak virus corona akan dilakukan pemeriksaan lebih ketat.
Kita menerima informasi-informasi terkait masalah kedatangan kapal.
Terutama kedatangan kapal yang dari negara-negara terdampak.
Ini kita terima dari website kami, Inaportnet.
Yang dilaporkan oleh setiap ship agent.
Baik menangani masalah kapal dari Eropa, kapal dari Amerika, terlebih dari Cina.
Setiap data-data yang kita miliki terkait masalah kedatangan kapal asing.
Itu semua kita kumpul, kita rekap, dan kita kirim kepada tim KKP.
Pada 2019 lalu, kapal asing yang masuk ke pelabuhan di bawah Pelindo 3 Regional Jawa Timur.
Mencapai 1.425 kapal.
Untuk yang berasal dari Tiongkok.
mencapai seratus kapal
122 kapal atau 10 kapal setiap bulannya.
Sedangkan selama 2020.
Sudah ada lebih dari 30 kapal asing masuk dengan membawa hampir 700 anak buah kapal.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.